Penutupan hotel dan gria pijat Alexis.
Berdampak kepada pedagang di sekitarnya.
Sejak Alexis ditutup.
Anang sudah berjualan di sini sekitar 20 tahun.
Jauh sebelum Alexis ada, Anang sudah berjualan bakso di sini.
Anam berjualan sejak era Grand Ancol Hotel.
Usaha serupa sebelum digantikan oleh hotel dan geria pijat Alexis.
Lelaki berusia 90 tahun ini berjualan dari pagi.
Hingga sore sekitar pukul 6.
Pelanggannya rata-rata pekerja kantoran di sekitar Alexis.
Namun paling banyak adalah karyawan dan tamu hotel.
Dalam sehari saat Alexis beroperasi,
Omset Anang dapat mencapai 1 juta rupiah.
Sedangkan keuntungan bersihnya berkisar 200 hingga 300 ribu rupiah.
Dulu ya lumayan pendapatannya.
Ya bangsaan paling kalau lagi ramai 1 juta sampai 2.
Hari kalau lagi rame, kalau lagi nggak rame.
Ya jauh lah, gratis lah.
kemarin aja cuma dapat lima ratus
500. 500. Iya. 500 udah nutup belum modalnya?
Ya belum lah, modalnya baru duit. Daging 1 kilo aja 13.
Anang berharap ada jalan keluar atas masalah izin Alexis.
Lebih lanjut, Anang meminta agar Pemprov DKI Jakarta.
Dapat memberikan solusi terbaik bagi izin Alexis yang sudah habis.
Agar dirinya dapat kembali berjualan.
Dan mendapatkan keuntungan dari ramainya karyawan.